Setiap pagi, 30 anak yatim piatu di Yayasan Istana Yatim Darul Adzkar Kota Bandung melakukan kegiatan mengaji.
Mereka tinggal bersama dan belajar di sekolah, mulai dari jenjang SD hingga SMK yang berada di sekitar yayasan sambil belajar ilmu agama.
Namun tahun ini mereka terancam harus pindah tempat tinggal dan tidak bisa meneruskan belajar.
Pasalnya, yayasan kesulitan membayar biaya sewa gedung yang mereka tempati saat ini.
Kesedihan pun diungkapkan Reka Yuningsih, salah satu santri di Yayasan Darul Adzkar.
Siswa kelas 12 SMK ini mengaku sedih jika yayasan tempat tinggalnya saat ini harus tutup.
Pasalnya Reka yang sudah tinggal di yayasan sejak kelas 5 SD sudah menganggap orang yang ada di yayasan sebagai keluarga sendiri.
Selama 7 tahun pula, mereka hidup dibiayai.

Soalnya di sini tuh banyak kenangan dari SD sampai sekarang.
Terus kehilangan juga tempat belajar, teman-teman juga pada sedih soalnya belum tamat sekolah, masih SMP, SMK gitu.
Pengurus yayasan mengaku pandemi COVID-19 membuat pendanaan untuk biaya operasional menjadi berkurang.
Selama ini yayasan mengandalkan donatur.
Namun sejak pandemi COVID-19, jumlah donasi berkurang drastis sehingga pihak yayasan kesulitan.
Untuk membayar biaya sewa gedung 46 juta rupiah.
Saat ini pengurus telah melakukan penggalangan dana dari media sosial.
Namun jumlahnya belum mencukupi.
Kita saat ini memang lagi fokus untuk penggalangan dana biaya kontrakan.
Kalau tahun-tahun sebelumnya memang dari apa kita menyisihkan itu alhamdulillah sudah aman gitu kan.
Tapi untuk tahun ini mungkin karena beberapa hal gitu.
Akhirnya sekarang juga masih belum tercapai.
Dinas Sosial Provinsi Jawa Barat menyatakan, saat ini sudah menerima laporan terkait adanya yayasan yatim piatu yang kesulitan membayar sewa.
Pihaknya mengaku sudah melakukan pendataan dan akan memberikan bantuan kepada pemilik yayasan.
Di sisi lain kami juga menyarankan yayasan ini membentuk satu lembaga kesejahteraan sosial.
Kalau bentuknya lembaga, pihak pemerintah secara tidak langsung.
Nah, akhirnya dan kami bisa menganggarkan untuk setiap tahunnya untuk membantu kalau bentuknya sudah menjadi lembaga kesejahteraan sosial.
Berdiri sejak tahun 2012, Yayasan Istana Yatim Darul Adzkar saat ini menampung 30 orang anak yatim piatu dari berbagai daerah di Jawa Barat.
Franky Wijaya, Helmi Suryanegara, Bandung, Jawa Barat.